Kok ke sini, Be? Bentar ya, jemput aki-aki dulu.
Assalamualaikum. Rat. Waalaikumsalam.
Kalau emang Babeh naksir Neng Citra, itu artinya tantangan buat kamu, Pur.
Terus gue mesti gimana? Ya, kamu jangan mau kalah atuh, Pur.
Maksudnya? Masa kamu kalah sama Babe? Ya emang.
Pur, kalau gitu.
Harus nunjukin perasaan kamu ke Neng Citra. Caranya gimana, Tis?
Kamu nggak tahu caranya? Makanya gue nanya sama lu.
Sama Pur, saya juga belum tahu gimana caranya.
Maaf, Mak. Kalau di rumah sakit, biaya dirawat gitu semalam bisa berapa, Mak?
Semalamnya bisa sampai.
500 ribuan. Mahal ya, Mak? Sekarang mah apa-apa kagak ada yang murah. Berarti Potati bisa sampai jutaan ya,
Mak bayar rumah sakitnya? Lo terusin deh ya. Mak mau lihat si Yanti di dapur. Iya, Mak.
Udah jadi banyak.
Gorengnya yang bagus ya. Iya, Ma, ini udah hati-hati.
Bagus, kalau hasilnya kagak jelek, nanti langganan kagak kapok. Kalau kapok, saya yang susah, Mak.
Kok lo yang susah? Ya kalau pelanggannya kapok nggak pesan lagi ke emak, makan nggak bikin kue lagi.
Saya nggak kerja lagi di sini, Mak. Makanya kita kudu jaga.
Tuh kue kita ya. Iya, Mak. Ya udah terusin deh.
Mak, kalau Potati dapat diskon nggak bayar rumah sakitnya?
Ah, emang kata beli baju dapet diskon. Enggak ya, Mak.
maaf mak asli kagak kagak kagak kagak kagak kagak itu kue kita ya iya mak ya udah terusin ya
Kata kagak dapat diskon.
Tapi emak masih punya simpenan buat bayar rumah sakitnya.
Mudah-mudahan juga si Ojak ada duit buat nambahinnya.
Mudah-mudahan ya, Mak.
Kudunya sih bukan nambahin.
Tapi dia harus nanggung semua biaya rumah sakitnya.
Nih, emang tiap hari meeting?
Iya, kalau marketing tiap hari, Bang Ojak.
Emang kagak pusing tiap hari meeting?
Ya gimana lagi, Bang Ojak emang kerjaannya kayak gitu.
Kerjaan Ani bukannya jualan rumah.
Iya, meeting itu buat evaluasi target penjualan marketing, Bang Ojak.
Oh, terus targetnya Ani gimana?
Ya masih gitu-gitu aja.
Ya, Bang Ojak doain deh.
Supaya targetnya tercapai.
Perasaan hidup gue selalu dibayang-bayangin sama saingan.
Gue deketin Ani, ada Salim sama Bang Udin.
Gue deketin Citra, ada Babe.
Sabar ya, Pur.
Pur, kata bapak saya, hidup itu penuh perjuangan.
Gue ngerasa ini nggak adil, Tis.
Pur, Pur, kamu baru kesaing sama Babe aja udah KO.
Terus gue mesti gimana, Tis?
Rawa bebek 15, Bang.
Kamu diem aja dulu di sini ya.
Saya mau nganterin penumpang dulu.
Be.
Jemput aki-aki dulu.
Banyak gaya lu. Gua Citra.
Emang.
Udah cepet ambil pancingan.
Habis pulang kerja ya?
Ya, perlu gue jawab.
Nggak usah, Bang.
Mau ke mana, Be?
Mau tahu aja lo.
Neng Citra pergi sama Neng Ineke.
Mau ke mana mereka berdua?
Bukan berdua, Pur.
Sama Babeh juga.
Citra sama Ineke.
Bukan cuma Babeh, Pur.
Lu kalau cerita yang bener.
Ineke sama Citra pergi sama Babe apa Haji Murad?
Berarti mereka bukan berdua.
Ya atuh, Pur.
Kalau saya salah.
Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar besarnya.
Terus Ineke sama Citra mau ke mana?
Saya nggak tahu.
Gimana?
Udah saya goreng, Mak, risolnya.
Yaudah, tinggal disiapin dusnya.
Ya udah, Mak, saya ambil dusnya ya.
Betul, sekalian dirapiin ya.
Udah di depan, Bang Ojak.
Makasih banyak ya, Bang Ojak.
Iya, sama-sama. Ntar mau dijemput lagi nggak?
Nih Bang Ojak.
Gak usah dikembaliin.
Makasih ya, Nik.
Ih, biasa aja Bang Ojak.